Ke Jakarta naik Transjakarta. Sekarang ada MRT Ratangga. Jadi ceritanya nih, saya dan teman-teman
Influencer diundang untuk mencoba pertama kali menggunakan MRT rak tangga itu. Nanti gimana?
Rasanya pakai MRT untuk pertama kali, apakah nyaman atau ada banyak kekurangan atau sudah
Siap untuk menjadi moda transportasi publik di Jakarta? Ayolah kita lihat langsung aja. Oke?
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.